Partai Gerindra akan mengambil keputusan berkoalisi atau beroposisi dengan Jokowi Maruf pada Rapimnas Rabu ini.
Kira-kira hasilnya seperti apa nih, Elvira?
Kalau melihat bagaimana safari politik, ya kita bisa menebak ya kira-kira.
Di koalisi. Baik. Ini kita nantikan nanti di Rapimnas yang akan digelar di rumah kediaman Prabowo Subianto, Hambalang, Jawa Barat.
Rapimnas Partai Gerindra merupakan forum tertinggi kedua dalam mengambil keputusan politik.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani menegaskan sebelum pengambilan keputusan Ketua Dewan Pembina.
Prabowo Subianto akan mendengarkan nasihat serta saran dari Dewan Penasehat.
Tokoh partai, pimpinan DPD dan DPC hingga tokoh relawan pada Pilpres kemarin.
Tapi dalam forum pimpinan nasional, rapat pimpinan nasional besok, beliau perlu mendapatkan masukan-masukan itu.
Dari situlah beliau nanti akan mengambil keputusan.
Apakah kita akan bersama dalam koalisi pemerintahan Jokowi Ma'ruf?
Atau kita nanti akan berada di luar.
Sementara itu, Partai Gerindra akan menerima kembali Sandiaga Uno dalam kepengurusan Partai Pimpinan Nasional atau Rapimnas pada hari ini.
Sandiaga Uno dimungkinkan kembali menduduki jabatan Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani menjelaskan Sandiaga Uno hingga saat ini memiliki hubungan baik dengan kader Partai Gerindra di seluruh Indonesia.
Besok akan diundang dalam rapat pimpinan nasional dan kita juga akan menerima kembali Sandiaga Uno sebagai kader Gerindra.
Dan kita akan memberikan tentu saja ucapan selamat datang dan selamat bergabung kembali dengan Partai Gerindra.
Pertimbangan menerima Sandiaga Uno kembali?
Itu hak politik yang bersangkutan apakah dia akan bergabung kembali atau mau bergabung dengan partai politik lain.
Tentu saja kita tidak memberi tekanan.
Ataupun enggak sama sekali, tetapi dari awal Pak Sandi juga rasanya sudah merasa jalan perjuangannya dengan Gerindra sudah cocok.
Sehingga itulah jawaban kenapa kemudian beliau akan kita terima dalam forum yang terhormat besok di Rapat Pimpinan Nasional.